Aneh banget. Masa di dalam rumah ada kuburan?
Tapi nggak ada jelangkungnya di sini. Kita cek sana aja.
Aku tunggu di sini aja.
Ya Rafa, kamu harus berdoa. Pasti nggak digangguin sama hantu.
Adam kan penakut.
Kamu bisa ngajarin.
Ya udah, kalau kita ketemu hantu, kita baca doa bareng-bareng.
Jadi kita pergi yuk.
Anak-anak teh pada ke mana ya, udah malam belum pada pulang.
Tuh kan Bu Ranti bener. Anak-anak belum pulang, saya takut.
Pak RT kok tenang-tenang aja sih?
Sabar, Bu Endang.
Saya sebagai RT harus tetap berpikir jernih.
Jenderal di kampung sini.
Bu Ranti kumaha?
Karunya anak saya di ditu si Bella coba awewe.
Perempuan karunya teuing eueuh indungna.
Tulungan, tulungan.
Ya udah tenang atuh.
Pak Rete, Bu Endang, kalau anak-anak belum pulang ya udah kita cari aja gimana.
Oh iya Bu Ranti, kita cari si Adam.
Takut kelaparan di jalan.
Tulungan Bu Ranti.
Jangan panik, jangan panik.
Kalau dia kanker bata gimana?
Ayo Pak RT kita ke Angker Bata.
Nah, kita ajakan tuh si Bu Ranti.
Nu gede penyalinya tuh.
Jangan saya juga takut.
Ayo Bu Ranti, kita ke Angker Bata.
Ya udah atuh, ya udah, tenang, tenang.
Kenapa main saut-sautan, saya jadi liar.
Yaudah sekarang juga kita ke Angker Bata.
Atau kita cari anak-anak teuing di mana.
Pak Rete, berangkat nyari kenapa minum kopi melulu sih?
Untuk menghimpun kekuatan dan keberanian kita harus ngopi dulu.
Enggak, takut diabetes Pak Retenya.

Tommy, Kak.
itu mana dia banget

Itu.
Berarti itu pocong beneran.
Aku
itu bukan temen kita
Saya.
Pocong.
Itu kan pocong beneran.
Eh, kalian berisik banget sih.
Ini manusia yang beneran kan?
Ya iyalah manusia.
Memangnya apa? Hantu?
Ya harus nanya itu aku, bukannya kamu.
Ngapain malam di sini?
Denger ya, mendingan sekarang kalian pulang.
Karena di sini tempatnya angker, banyak hantunya.
Mendingan kita pulang aja yuk.
Iya sih, kita harus pulang.
Rafa belum mau pulang.
Rafa mau ambil jelangkung dulu.
Soalnya kalau Rafa belum dapetin jelangkung.
Rafa bakal digangguin Tommy terus.
Sekarang hebat. Rafa udah berani.
Tapi Ali sama Kadam temenin ya.
Kirain berani sendiri.
Kali serem nih rumahnya, rumahnya angker.
MPR tuh pernah cerita kalau anak-anak mainan di rumah sini ditakutin sama hantu.
Neng Dam, itu kan cerita doang.
Apalagi yang ceritain Pak RT. Pasti bohong.
Dengan sekarang kita cari jelangkungnya.

Di dalam rumah ada kuburan.
Aku tunggu di sini aja.
Akhirnya ketemu juga.
Tapi serem ya, Kak.
Tapi aku senang.
Aku nggak dibilang penakut.
Di sini.
Kuburan ada di dalam rumah.
Namanya sama kayak aku.
Kan yang namanya Adam juga banyak.
Bukan Adam Kurniawan aja.
Ada Adam apa aja?
Tapi nama

Itu cuma kebetulan aja kali.
Ada ngeliat nih jelangkungnya.
Udah kita pulang aja.
Eh, tapi bentar.
Masa boneka ini ditakutin?
Jadi ceritanya boneka jelangkung itu bisa panggil arwah.
Tapi ada mantranya juga, Rafa.
Di sini ada pesta.
Datang nggak dijemput, pulang nggak diantar.
Adam, kok malah baca mantra?
kalian mau apa kesini
kayaknya harus kembali ke tempat baru